Dulu, salah satu alat musik yang kita kenal identik dengan bambu adalah suling.
Seiring perkembangan zaman, bambu dapat menjadi bahan baku alat musik akustik.
Ya, inilah gitar bambu akustik.
Gitar ini merupakan karya para pengajar seni yang tergabung dalam Lembaga Pendidikan Seni Nusantara.
Berangkat dari ide bahwa pendidikan seni tidak hanya pengetahuan tapi juga wawasan.
Mereka memutuskan untuk membuat gitar sendiri dari bambu di bengkel bambu sederhana mereka di Bogor, Jawa Barat.
Bambu mereka pilih karena merupakan salah satu kekayaan tanaman di Indonesia.
Tidak hanya melimpah, bambu juga dipilih sebagai upaya konservasi mengurangi penggunaan kayu.
Bahkan bambu yang mereka pakai bukanlah bambu liar yang tumbuh di tepi sungai sebagai tanggul.
namun bambu ini juga dipilih sebagai upaya konservasi mengurangi penggunaan kayu
Umur dan hasil tanam sendiri di kebun mereka di Majalengka, Jawa Barat.
Proses membuat gitar bambu memakan waktu penelitian dan uji yang cukup lama.
Sekurangnya 9 tahun mereka melakukan riset dan pengembangan formula gitar bambu yang mereka produksi.
Pembuatan gitar bambu ini dilakukan manual dan cukup rumit.
Namun hasilnya cukup memuaskan.
Dengan proses pembuatan yang hati-hati dan presisi, gitar ini dapat menghasilkan bunyi khas dan kaya melodi.
Gitar karya mereka telah diuji coba hingga mancanegara.
Negara empat musim juga menjadi sasaran uji coba gitar ini seperti Amerika Serikat.
Tujuannya tidak hanya menjajal kualitas suara, namun juga daya tahan bambu menghadapi musim yang berbeda.
Musisi dan pemusik profesional juga telah memberikan respon positif selama ini.
Dari mereka inputnya adalah secara nada itu nggak masalah.
Bambu mempunyai karakter bunyi yang lain, yang khusus.
Gitu. Ada ngomong yang nada tingginya bagus, kurang di nada rendahnya.
Nah, ini semuanya menjadi perbaikan-perbaikan dari kita.
Kalau misalnya ada yang kurang nada rendahnya, gimana untuk membuat itu menjadi lebih rendah lagi atau lebih baik lagi sesuai dengan keinginan para pemain.
Kita coba untuk senyaman mungkin dimainkan oleh pemain sehingga dia bisa leluasa untuk memainkan.
Produksi gitar ini belum berencana mencapai skala industri.
Mereka ingin menjaga kualitas gitar buatannya dengan hanya menerima pesanan terbatas dengan konsep butik.
Gitar akustik bambu ini dibanderol mulai 7 juta rupiah dengan waktu pengerjaan 5 sampai 6 minggu.
Selain gitar akustik,
Bengkel bambu ini juga mencoba membuat gitar listrik, kecapi, gendang, bahkan beduk dari bambu.
Harapan mereka sederhana, bahwa bambu bisa menjadi warna baru bagi khasanah musik dan ragam bunyi di dunia.
Kita kan kalau tadi disebutkan bahwa setiap bahan itu memiliki properti akustik tersendiri.
Bambu pun sebetulnya pastilah secara alamiah memiliki properti akustik yang tersendiri pula.
Nah, walaupun properti akustik ini, suara atau karakter suara yang details, hanya bisa diketahui oleh orang-orang expert.
Yaitu para pemain.
Jadi andai kata kita bisa menemukan bambu dengan pengolahan tersendiri.
Menghasilkan bunyi yang appropriate, yang disukai oleh para pemainnya.
Itu berarti kita akan kontribusi pada kasanah bunyi bukan hanya di Indonesia.
Mas Ian, di dunia.
Meski telah berhasil membuat gitar bambu yang dapat bersaing dengan gitar kayu modern pada umumnya.
Bengkel bambu ini terus melakukan pengembangan.
Harapannya agar gitar bambu karya mereka dapat terus berkembang dan menjadi lebih baik.
Tidak hanya suara atau bunyinya, tapi juga nyaman dimainkan serta tahan lama.
Yogi Tujuliarto, Warsa, Bogor, Jawa Barat.